Untuk mengendalikan kualitas udara di DKI Jakarta, pemerintah melakukan inspeksi dan penegakan hukum terhadap industri yang cerobongnya terbukti mencemari udara.
Dari 114 industri manufaktur yang memiliki cerobong, inspeksi tahun ini ditargetkan kepada 90 perusahaan.
Tujuh perusahaan di antaranya sudah mendapatkan teguran karena melanggar batas baku mutu.
Salah satu bagian dari instruksi Gubernur 66 tahun 2019 adalah menginstruksikan pada seluruh jajaran.
Untuk melakukan inspeksi dan melakukan pengukuran di cerobong-cerobong asap bagi industri yang beroperasi di DKI Jakarta.
Atas dasar instruksi Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan inilah, inspeksi terhadap industri dilakukan sejak Kamis pagi 8 Agustus.
Tim bergerak dari Kantor Dinas Lingkungan Hidup Provinsi DKI Jakarta.
Rombongan inspeksi menuju wilayah Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Lokasi pertama yang didatangi adalah PT Indonesian Acids Industry dan PT Mahkota Indonesia.
Perusahaan pengolah asam dan sulfur ini divonis melakukan pelanggaran emisi gas buang dari cerobong industri.
Emisi gas buang SO2 atau sulfur dioksida perusahaan tersebut dinyatakan melampaui batas baku mutu.
Menerapkan sanksi administrasi paksaan pemerintah kepada PT Mahkota Indah.
Untuk memperbaiki pengelolaan emisi sumber tidak bergerak dari kegiatan produksi.
Selama ini kita nggak pernah ngelanggar sih, jadi ini baru pertama kali aja sih.
Makanya kita nanti akan kita coba perbaiki.
Dari PT Mahkota Indonesia, rombongan bergerak ke arah Cakung menuju PT Hongxing Steel.
Di lokasi, petugas langsung mengambil sampel gas buang dari cerobong pabrik industri baja ini.
Yang akan dibawa ke laboratorium untuk dilakukan pemeriksaan baku mutu.
Kalau itu ada tiap tahun ada rutin dia ada ambil uji.
Selain kita tiap 6 bulan laporan kan.
Sanksi yang itu sih nggak ada.
Paling hanya ya saran-saran untuk perbaikan apa-apa begitu.
Industri yang memiliki gas buang tidak bergerak atau cerobong.
Menjadi salah satu sasaran inspeksi pemerintah untuk mengendalikan kualitas udara di Jakarta.
Ada sedikitnya 1.150 cerobong industri di ibu kota.
Sepanjang 2019, Dinas Lingkungan Provinsi DKI Jakarta.
Telah menjatuhkan sanksi kepada 77 pelaku usaha.
Tidak mematuhi ketentuan lingkungan.
Instruksi Gubernur DKI Jakarta terkait untuk memperbaiki kualitas udara di Provinsi DKI Jakarta.
Ditanggapi serius oleh Dinas Lingkungan Hidup.
Dan sekurangnya ada 114 industri yang menggunakan cerobong.
Tujuh di antaranya diduga mengalami atau melakukan tindakan pelanggaran terhadap emisi gas buang.
Tiga di antaranya ditindak hari ini, yang lainnya dalam proses dilakukan tindakan.